Meski sempat terjadi insiden di konser sebelumnya, tak menyurutkan semangat penonton untuk menyaksikan aksi idola mereka.
Ribuan NCTzen, sebutan untuk fans NCT 127, mulai memadati area hall ICE BSD Tangerang sejak Sabtu pagi.
Di antara ribuan penonton yang berjubel memenuhi lokasi acara, ada juga yang datang namun belum memiliki tiket masuk.
Bahkan harga tiket hari kedua ini sudah meroket hingga 8 juta rupiah di tangan para calo.
Mereka berharap bisa mendapatkan tiket dadakan dengan harga yang tidak meroket.
Ditawarin ada yang 8 juta, ada yang 6 juta. Nunggu berapa? Hah? Nunggunya berapa? 3 sampai 4 juta lah. 3 sampai 4 juta. Nanya di Twitter sama cari-cari di calo sih, tapi harganya masih tinggi banget. Nunggu harga berapa? Yang masih agak-agak normal lah, soalnya udah sampai 7 jutaan. Kamu Paling sekitar 6 sampai 6 bisa, 6 juta yang harga asli, kalau enggak fee-nya cuman ditambah 200 gitu. pengennya harga berapa?
Sementara itu penonton lain bernama Nabila dan Fatima mengatakan berhasil mendapatkan tiket karena telah memesan sejak jauh hari sebelumnya.
Mereka juga datang sejak pagi untuk menghindari membludaknya pengunjung.
Ini nggak takut antrian begini rame, takut nggak?
Sebelumnya, konser hari pertama NCT 127 pada hari Jumat dihentikan paksa oleh pihak polisi.
Hal itu dilakukan setelah 30 penonton jatuh pingsan akibat berdesakan di depan panggung.
Menghentikan kegiatan konser dari NCT ini karena kami melihat ada beberapa penonton yang mengalami kelemasan daripada fisik.
Bahkan sampai pingsan dan diberikan oksigen.
Salah seorang penonton yang menjadi korban mengatakan kericuhan berawal saat boyband melempari souvenir bola bertanda tangan ke arah penonton.
Hal ini yang memancing penonton di bagian tengah merangsek ke depan untuk mengambil souvenir.
Sehingga menyebabkan terjadinya penumpukan di bagian depan dan saling berhimpitan.
Penonton pun saling berdesakan dan jatuh pingsan.
Ada pula yang menderita luka di kaki akibat terinjak-injak hingga terkilir.
Sebelumnya, pada siang hari beberapa
Jam sebelum konser, polisi menyisir area konser karena adanya ancaman bom yang disebarkan melalui surat kaleng yang beredar di media sosial.
Polisi menyisir area konser dan tidak menemukan adanya indikasi bahan peledak.
Tim Liputan CNN Indonesia.